Pasca penggusuran di daerah Pasar Ikan Selasa kemarin, sejumlah warga yang belum mendapat tempat tinggal bertahan di perahu-perahu milik nelayan di pinggiran Pasar Ikan Penjaringan, Jakarta Utara.
Warga pasar ikan ini tinggal di atas perahu karena tidak punya uang untuk menyewa rumah.
Perahu hanya ditutupi terpal dan ada selembar kasur untuk mereka tidur, berbagi dengan barang-barang yang masih bisa mereka selamatkan.
Sejak awal pemberitahuan penggusuran, mereka sengaja tidak mendaftarkan diri untuk pindah ke rumah susun yang disediakan pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Mereka menolak tinggal di rumah susun dengan alasan lokasinya jauh dari tempat mereka bekerja.
Kalau dari Marunda ke sini kan butuh biaya.
Dapat, tapi saya nggak ngajuin. Kenapa? Nggak mau jauh. Jauh. Sama buat usaha laki saya itu kejauhan.
Sama sekolah anak juga kejauhan.
Terus ibu akhirnya tinggal di mana?
Di perahu, perahu laki saya.